Duh, kalau lagi olahraga gini, Mas Randy gantengnya aur-auran.
Saya tanya nggak ya soal hubungan Catherine sama Panino? Mereka sedekat apa?
Ah, tanya aja deh, biar jelas.
Kat, ada yang mau saya tanyakan ke kamu.
Kak, Kak, Sofia, Kak, ya Allah, Kak. Kak, bertahan ya, Kak.
Aku.
Buat dia.
Kak. Kak. Kak Sofia. Kak. Kak. Tolong. Tolong.
Sejak ketemu Mas Surya dan Andin.
Ingatan soal kecelakaan itu terus saja datang.
Olahraga aja deh, biar seger.
Selamat pagi. Aku pergi dulu ya.
Pagi. Loh, kamu nggak sarapan dulu?
Enggak, ntar aja deh, Kak.
Mau jogging?
Atau mau ke kondangan? Kok pakai lipstick?
Kenapa sih, Kak?
Udah ya, aku pergi ya.
Ajak si Yudi ya, biar aman.
Catherine belum kelihatan.
Yaudah deh, saya tunggu di sini aja.
Enggak ada apa-apa kok.
Yaudah kita pemanasan dulu kali ya.
Mama sama papa udah siap.
Kamu udah siap kan?
Sebelum kita jenguk Elsa.
Kita tolong mampir ke Parisian Cafe ya.
Aku mau beli cheesecake buat Elsa.
Oke, oke, ayo kita berangkat.

Mas Randy gantengnya.
Saya tanya nggak ya?
Mereka segedet apa?
Ah, tanya aja deh.
Ada yang mau saya tanyakan ke kamu.
Mas Randy mau nembak aku jadi pacar dia.
Ya ampun, Mas.
Udah kayak ABG aja.
Nembak cewek di taman.
Ada telepon, saya angkat dulu bentar.
Pak, ngebut ya, Pak.
Penerbangan jam berapa, Pak?
Mau liburan ya, Pak? Ke mana?
Dit, mau ini?
Selamat pagi, Pak Al.
Kalau hari ini ulang tahun Danu.
Kami mengadakan perayaan kecil-kecilan di sini.
Ini Pak Al.
Danu ada di samping saya.
Dan Danu pingin sekali Rena datang.
Apa Rena bisa datang, Pak?
Teman-temannya juga semua kangen sekali sama Rena.
Coba nanti saya bicarakan dulu, Bu, ya.
Baik, Pak Al.
Terima kasih banyak juga, Bu.
Danu pingin Rena hadir di acara ulang tahunnya.
Kak Danu ulang tahun.
Aku mau datang, Pa.
Kan Kak Danu teman baik aku.
Ya Mas, aku rasa gak apa-apa lah.
Dia kan selama ini kan juga di rumah mulu.
Nggak ke sekolah.
Gak ketemu temen-temennya.
Setidaknya datang ke sana kan ketemu sama teman-teman dia yang lama.
Mama sih setuju ya sama Andin. Ya, she
Udah kangen sama temen-temennya.

nanti dateng ya
Nanti datang ya.
Papa juga mau nganterin sumbangan rutin untuk panti.
Tapi nanti dikawal sama Jimmy sama Putra ya.
Riza lagi ada urusan mendadak.
Rena, habisin sarapannya, habis langsung siap-siap.
Sebelum ke panti, kita mampir dulu ya buat beli kue, Pa.
Ya, nanti kita mampir dulu ya.
sekarang dia abisin dulu makan
Sama Rena.
apa dirumah itu

aku juga akan dia memasang ke sini

yaudah cukup ya

tidak ada yang bisa diberi kekuatan
tapi renda sudah berubah

Rena. Have fun di sana nanti ya.
Padahal Mas Randy kan tadi mau ngomong sesuatu sama aku.
Eh, malah buru-buru pergi karena ada tugas dari Kak Al.
Tunda sebentar kek sampai selesai ngomong.
Kan gue penasaran.
Pulang, Pak.
kan gue penasaran
Kita ke Parisian Cafe.
Saya mau beli kue-kue kesukaan Jessica.
Dulu mah, waktu aku tinggal di panti.
Mereka semua baik dan sayang sama aku.
Sekarang gantian aku main baik sama mereka.
Harus ya sayang ya.
Kita harus berbuat baik sama semua orang.
Papa senang kalau Rena kayak begini.